Tuh, tahu-tahu dia bawa kemari deh.
Emang dia gara-gara dia juga.
Membiang kerok si Sapir.
Loh, kok nggak dilaporin kantor polisi aja?
Lu kayak baru tahu aja tuh si Sapir kuntil biang.
Eh, dia tuh paling takut sama lapor polisi.
Karena udah kapok dia, udah ngerasain di penjara.
Jadi dia nggak mau bawa-bawa lapor ke polisi.
Akhirnya dibawa kemari supaya diobatin tuh sama dokter keluarga sini.
Namanya juga kuntil bebegik tuh.
Ya itulah caranya kayak gitu.
Emang bener tuh dia pembantu.
Kamu tidak ada rasa terima kasih pisan.
Saya udah tampung kamu, tahu nggak?
Kamu teh malah ngejelek-jelekan saya.
Kurang ajar pisan. Sejak kapan kamu jadi Cileupeng, hah?
Tapi tolong Tante jangan usir saya, Tante.
Saya nggak tahu harus pergi ke mana.
Saya nggak punya tempat tinggal, Tante.
Eh, memangnya saya peduli?
Teu peduli pisan.
Sana di jalanan.
Banyak tempat buat orang seperti kamu.
Di kolong jembatan juga bisa.
Tolong Tante, jangan usir saya, Tante.
Tidak ada maaf bagimu.
Aku
kok diniep kayak gini
apa harus ibu itu
kekuat kan digunakan
tapi engga ada ada ga
Aku
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ah. Oh.
Sore amat sih, ke mana dulu sih lo?
Ya sambil nunggu buka puasa gitu deh.
Dasar anak muda sekarang.
Loh, kamu kan pembantunya Tante Merry, kan?
Kamu kenal aku?
Yaudah, aku bantu kamu duduk ya.
Ya.
Kamu ini bagaimana sih?
Udah tahu orang lagi sakit begini malah dibawa keluar lagi diajak ngobrol.
Kok pembantunya Tante Merry di sini sih ngapain?
Oh, dia kenapa emangnya?
No, si kuntilanak no biangnya.
Lagi orang ditabrak sama dia.
Tuh, tahu-tahu dia bawa kemari deh.
Emang dia gara-gara dia juga.
Mang biang kerok si Sapir.
Loh, kok nggak dilaporin kantor polisi aja?
Lu kayak baru tahu aja tuh si Sapir kuntil biang.
Eh, dia tuh paling takut sama lapor polisi.
Karena udah kapok dia, udah ngerasain di penjara.
Jadi dia nggak mau bawa-bawa lapor ke polisi.
Akhirnya dibawa kemari supaya diobatin tuh sama dokter keluarga sini.
Namanya juga kuntil bebegik tuh.
Ya itulah caranya kayak gitu.
Emang bener tuh dia pembantu si Mary?
Aku juga nggak tahu.
Kayaknya mirip aja mukanya atau gimana gitu.
Nggak tahu deh.
Buset, lu bagaimana sih?
Katanya lu tahu banget tentang dia.
Sekarang gue tanya lu malah balik nanya lagi sama gue.
Nggak tahu, nggak pasti begitu.
Dasar nih, dasar juga lu.
Parah juga lu.
Besok lo ada waktu nggak? Temenin gue jalan ya?
Ya udah kali, nggak usah kasar gitu ngomongnya.
Lagian lu sih.
Udah gua tolak mentah-mentah, tetep aja lu ngincer-ngincer mulu.
Yaudah, sekarang jadi lu mau atau enggak?
Nggak bisa gue besok gue pergi sama bokap.
Nah, tinggal bilang gitu aja susah banget sih.
Ada apa, Laura?
Oh, dia ngajak aku jalan.
Tapi aku nggak mau.
Kalau gitu, bisa nggak kita jalan kayak kemarin?
Gini nih, besok bokap tuh ngajak aku jalan.
Ngajak pergi ke mana?
Wah, gue juga.
Gua kagak tahu deh.
Bokap bilang yang penting ikut aja, katanya penting banget.
Oh ya udah deh, lain kali aja.
Banyak yang mau ajak gue pergi.
Eh, maneh deui, maneh deui.
Tidak bosan-bosannya ya rupanya kamu teh diusir sama saya.
Naon tante-tante sia. Manusia seperti kamu teh tidak saya terima di rumah ini.
Tante, Tante kok ngomongnya kayak gitu sih sama Lucky? Lucky itu cuma mau nganterin Opi aja.
Gitunya. Kamu diem ya, Opi. Kamu teh seharusnya sadar ya, kamu juga anak yang tidak tahu diuntung.
Saya teh tante kamu sudah mengangkat kamu ya, mengangkat derajat kamu dari kemiskinan, ya tante.
Dulu teh kamu masih gembel.
Tante. Opi.
Lo emang orang miskin.
Dan makanya kenapa Opi pacaran sama Lucky karena Opi emang dulu miskin.
Opi nggak nyangka Tante sekarang keterlaluan.
Banget ya. Opi kecewa sama Tante Merry.
Kamu sekarang pergi ke pasar ya.
Pasar? Ngapain ke pasar?
Ya belanjalah, masa mau berenang?
Hari ini saya mau masak sesuatu yang spesial.
Kamu beli ikan segar.
'Cause today Paul akan kedatangan tamu yang sangat spesial.
Waduh, enak-enaknya lu.
Berani lu ngomelin anak gue ya?
Berani banget nyuruh anak gua ke pasar.
Di sini kan ada pembantu.
Suruh pembantu aja ke pasar, jangan anak gua.
Masa suruh ke pasar aja nggak bisa sih?
Heh, yang boleh nyuruh tuh cuman gua doang.
Emaknya, tahu nggak?
Lagian lu bukan emaknya berani-beraninya nyuruh anak gua.
Anak lu aja sono, suruh ke pasar, jangan anak gua.
Era juga nanti pasti bantu kok.
Karena hari ini itu Paula akan kedatangan tamu yang penting.
Tamunya Bang Paul.
Ah, yang bener lo.
Kalau bener tamunya Bang Paul, bilang dong dari tadi.